Presiden Joko Widodo menjawab soal kabar dirinya memberikan restu kepada Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo untuk maju di kontestasi Pilpres 2024.
Joko Widodo berkelit dengan mengatakan dirinya tidak bisa melarang orang.
Joko Widodo menjelaskan isu restu kepada Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Joko Widodo mempersilahkan jika pernyataan itu ditafsirkan memberikan restu.
Selain itu, Joko Widodo juga berbicara mengenai demokrasi di Indonesia.
Sehingga siapa pun yang datang tidak bisa melarang. Istilahnya, saya kira karena menyampaikan kepada saya, ya masa saya bilang jangan, enggak, kan enggak gitu.
Disampaikan seperti itu, nggak mungkin Presiden ada misalnya menteri yang.
Saya untuk menyampaikan itu, kemudian saya bilang tidak.
Bahwa itu ditafsirkan sebagai restu ya silahkan juga.